Hari ini 28 November adalah hari yang spesial karena ini hari perdana untuk implementasi Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik yang memang diberlakukan mulai hari ini.
Namun dirasa belum cukup untuk menjawab tantangan di dunia e-commerce.
Alasannya, perubahan undang-undang tersebut tidak membahas transaksi elektronik.
Perubahan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik belum membahas aturan-aturan serta kewajiban dalam transaksi online.
Misalnya mengenai kewajiban pajak, perlindungan data pribadi, hingga aturan-aturan dagang konvensional lain. Customer dapat melihat produk tersebut di Lazada.
Kalau kita mau memenangkan e-commerce, perdagangan online, belum cukup.
Karena kan itu baru informasi yang di pasal informasi.
Sebetulnya yang harus digali dan diperbaiki lebih membumi adalah transaksi elektroniknya.
ITE itu kan informasi dan transaksi elektronik.
Nah, yang kemarin diubah itu kan baru I-nya, informasi.
Transaksi elektroniknya itu sesuatu yang besar yang seharusnya juga mendapat perhatian untuk segera lebih membumi.